Baik, terima kasih Anda masih bersama kami dan informasi selanjutnya ini mungkin bisa menjadi referensi Anda untuk berlibur kalau biasanya hanya tempat-tempat yang mainstream seperti Bali.
Biasanya weekend tuh ke Bali, ke Lombok.
Kemarin saya habis dari Pulau Komodo.
Sudah biasa dikunjungi.
Udah biasa ya. Wisatawan.
Nah, ini yang satu ini masih asri begitu ya.
Ada Pulau Natuna di ujung utara Nusantara ini ternyata banyak menyimpan potensi wisata.
Ya, koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan akan mengajak Anda untuk melihat Taman Batu Granit Alami Alif Stone Park. Berikut ini liputannya.
Ini.
Saya bermohon, Pak, apa nama yang ternyata dilihatkan batu itu.
Sehingga alif dulu, Pak. Karena ini batu, jadi stone ya, Pak, batu alif.
Tapi bagaimana menciptakan supaya nama ini mudah diingat dan beda.
Biasanya park itu kan taman di mana-mana tuh di luar negeri atau di Indonesia apa taman-taman ya.
Nah, sedangkan ini Alif Stone Park itu kan orang pasti akan menduga apa parknya di sini.
Nah, ternyata paretnya itu berbentuk batu-batu.
Jadi melihat satu gundukan batu-batu dan bentuk batu-batunya yang aneh, luar biasa.
Berbeda dengan di Belitung dan Bangka, di sini kelihatannya jauh lebih indah.
Nah, ternyata setelah.
Saya beli itu mulai tahun 2007, saya cicil banyak penduduk yang memilikinya.
Sehingga kira-kira 2007, 2008, mungkin sampai 2009.
Nah, baru saya agak lumayan.
Dan saya bangun untuk homestay ini baru sebagian.
Itu kira-kira tahun 2013 lah.
Itu semuanya pakai biaya Bapak sendiri?
Biaya sendiri.
Jadi kemampuan sendiri.
Jadi ya semampulah apa.
Tapi mudah-mudahan kita sedikit demi sedikit kita terus kita bangun terus.
Jadi ini banyak keinginan dari yang datang.
Dia berharap segera kalau bisa.
Bisa bikinlah satu villa ataupun apa yang cukup banyak aja itu bisa.
Karena semua pengen nginap di sini.
Karena dia bisa lihat sunrise.
Jadi suasananya berbeda.
Ya, saya ingin membangun di sini tapi tanpa mengganggu batu-batu ini.

Kalau batu ini kalau bisa tetap lestari, jadi alami.
Sehingga bangunannya pun harus disesuaikan dengan kondisi batu.
Saya sudah beberapa contoh.
Jadi kamar-kamar itu di dalamnya masih dindingnya batu-batu asli.
Jadi tampil beda lah.
Batu tetap menonjol.
Batu itu supaya ada kesan yang lain daripada yang lain.